Seorang pria nekat memanjat papan reklame di perempatan Pasar Rebo, Jakarta Timur.
Sambil mengibarkan bendera merah putih.
Aksi yang dilakukan pria ini dilakukan sejak Rabu pagi.
Dan menjadi tontonan warga yang melintas di flyover Pasar Rebo.
Pria ini juga membentangkan spanduk berisi protes terhadap pemerintah.
Yang dianggap menzolimi rakyat kecil, khususnya yatim piatu.
Seorang petugas PPSU yang berada di lokasi menyebut.
Pria itu berada di atas papan reklame sejak Rabu pagi.
Belum diketahui identitas pria ini.
Hingga Rabu siang, petugas kepolisian dan pemadam kebakaran.
Masih berupaya membujuk pria ini untuk turun.